Ketika saudara begitu tiba di Saguling, saudara kan tadi ditanya kan oleh anggota majelis.
Kenapa Kuat Ma'ruf saudara izinkan masuk ke ruang privasi?
Saudara mengatakan kalau tidak salah dia hanya menemani saja, begitu ya?
Izin yang mulia, kalau Kuat Ma'ruf itu saya juga baru tahu waktu pemeriksaan di Bareskrim.
Bahwa dia mengantarkan saya ke lantai tiga.
Tapi biasanya kalau yang mengantarkan saya hanya sebatas pintu saja, tidak boleh masuk.
Mari kita lihat bersama-sama. Tunjukkan. Yang 59 ya? 59. 59. Ah, udah. 59. 59 itu ya. Tadi kan saudara
Jangan dipotong dulu.
Dari CCTV ini kan terlihat sekali tangan saudara memanggil orang tadi.
Memanggil dan saudara pastikan akhirnya saudara perhatikan sehingga akhirnya Kuat masuk.
Boleh kita lihat lagi supaya lebih jelas, lebih jelas lagi.
Tangan saudara itu kan manggil.
Ya.
Itu kelihatan.
Setelah itu saudara.
Ini.
Ini yang terjadi.
Tadi saudara mengatakan bahwa Kuat Ma'ruf ini mengikuti saudara saja.
Ternyata yang kita lihat.
Panggilan saudara dari tangan maupun gerakan saudara.
Saudara bisa jelaskan itu?
Mohon izin yang mulia.
Saya sesungguhnya lupa apa yang saya lakukan saat itu.
Dan saya juga waktu itu saya lupa saya naik sama Kuat Ma'ruf.
Artinya kan sekarang sudah ingat.
Setelah melihat kan sudah ingat.
Nah, kalau begitu.
Apa tujuan saudara mengajak Kuat Ma'ruf ke lantai tiga?
Tidak ada tujuan apa apa.
Baik, silakan penasihat hukum.